Penghapusan sistem 3 in 1 yang akan dilakukan Gubernur DKI Jakarta.
Ternyata tidak lantas menyurutkan semangat para joki.
Daya juang mereka masih tinggi, apalagi masih banyak juga mungkin yang membawa anak, Putri ya.
Joki yang berkeliaran di jalur protokol 3 in 1 bahkan sambil membawa anak, betul kan?
Ini kita simak liputan berikut ini.
Winarsih atau biasa dipanggil Arsih merupakan joki 3 in 1.
Di salah satu kawasan di Jalan Protokol di Jakarta.
Hampir 8 tahun, Arsih melakoni pekerjaan sampingannya sebagai joki.
Ibu yang memiliki 4 anak ini mengaku sering membawa anaknya yang paling kecil saat menjadi joki.
Bahkan terkadang ia juga membawa anak temannya.
Dengan begitu, uang yang diperolehnya jauh lebih besar.
Wanita asal Jawa Tengah ini bahkan tak takut mengambil resiko.
Ditabrak oleh pengendara mobil.
Ataupun motor hingga lari ke jalan tol adalah sesuatu yang sering ia alami.
Arsih pun sering kucing-kucingan dengan petugas Satpol PP yang melakukan razia joki 3 in 1.
Rencana penghapusan sistem 3 in 1 yang akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Diakui Arsih membuatnya sedikit khawatir akan kehilangan mata pencaharian.
Harusnya jangan dong, kasihan itu bantu-bantu orang yang miskin-miskin, pengangguran ya.
Kalau joki dihapus ntar otomatis banyak perampok, banyak-banyak jable, maling.
Para joki 3 in 1 ini mengaku terpaksa melakoni pekerjaannya agar dapat bertahan hidup.
Mereka berharap pemerintah dapat memberikan lapangan pekerjaan baru.
Apabila penghapusan sistem 3 in 1 ini jadi dilakukan.
Dini Apriliana, Jakarta.